Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan,
Kamis siang melepas ekspor keramba jaring apung.
Di kawasan industri Cimareme, Kabupaten Bandung Barat.
Ekspor keranda ditaksir mencapai 44 miliar rupiah.
Yang siap dikirimkan ke Maladewa.
Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan,
Kasan mengapresiasi ekspor KJA.
Karena meski di masa pandemi,
Ekspor produk perikanan jaring apung atau KJA.
Mulai meningkat tajam.
Hal tersebut membuktikan bahwa
Perekonomian perdagangan mulai positif.
di tengah pandemi COVID-19.

Lebih banyak tentu dibandingkan sebelum COVID-19.
Karena tadi 1.600
Yang kedua, tentu tadi juga saya sampaikan.
Bahwa aktivitas yang ada untuk mensupport ini harus dengan cara tadi. Kita.
Tetap jaga protokol kesehatan.
Sementara itu, Direktur PT Gani Arta Dwi Tunggal,
Andi Jaya Prawira menyebutkan.
Bahwa ekspor ke Maladewa sudah dilakukan.
Sebanyak 8 kali pengiriman.
Dengan jumlah 3 juta US dollar.
Kita berharap perikanan budidaya sendiri.
Indonesia bisa maju gitu.
Di tengah COVID ini dan juga di tengah isu-isu.
Kurangnya gizi bagi masyarakat.
Sebenarnya perikanan budidaya itu muncul.
FAO pernah mengatakan bahwa perikanan budidaya itu
Adalah industri makanan yang tumbuh.
Paling cepat di dunia saat ini.
Jadi di mana masyarakat kita sedang kekurangan gizi.
Perikanan budidaya ini bisa memberikan
Satu, gizi bagi masyarakat, terutama protein.
Yang istimewa dalam ekspor KJA ini.
Adalah ekspor tersebut dipesan oleh.
Kementerian Perikanan Maladewa.
Melalui tender internasional.